Dan sekarang saya akan ajak Anda berbincang langsung dengan warga Pekanbaru yang ikut terdampak kabut asap.
Sudah ada Mbak Ivo Rambe. Selamat malam, Mbak Ivo.
Malam, Mbak Hanum.
Baik, Mbak Ivo, saat ini Anda berada di Bukit Tinggi.
Ini artinya Anda mengungsi atau bagaimana begitu karena asap sudah tebal sekali?
Iya, saya ngungsi tebel banget kan.
Udah dari hari, udah semingguan ini anak-anak juga diliburkan.
Pagi tadi begitu keluar rumah udah pekat, udah nggak enak deh, nafasnya udah nggak enak.
Udah, terus saya punya bayi dan bayi juga udah suara tenggorokannya udah grok-grok, Mbak Hanum.
Makanya akhirnya diputusin udahlah pergilah ke Padang gitu.
Oke, ini sudah terjadi sejak hari apa, Mbak Ivo?
Udah lama ya, udah 2 mingguan ya.
Tapi anak-anak itu diliburkan dari hari Selasa dan kemarin sampai hari Kamis.
Karena asap juga nggak berkurang, akhirnya diperpanjang sampai hari Minggu.
Ini pun masih nunggu juga keputusan dari guru-gurunya, katanya mungkin akan diperpanjang lagi.
Karena asap nggak ada ini deh, nggak ada berkurangnya, malah makin pekat.
Oke, Mbak Ivo, selain sesak begitu, apa yang dirasakan Mbak Ivo dan juga warga lainnya begitu?
Apakah mulai muncul penyakit-penyakit begitu?
Kalau anak-anak udah mulai batuk, kalau saya sih matanya sudah perih ya.
Perih, tenggorokan juga udah nggak enak. Oke.
Itulah yang dirasain juga, nafas juga nggak enak kan, Mbak.
Bayangin aja asap kan, kayak kalau kayak ada kayak sampah gitu kan.
sampah asap asap sampah kan kerasa kan
Asap.
Kan kerasa kan, kayak gitu rasanya sekarang. Terus pun jarak pandang juga udah pendek.
Tadi saya jalan sepanjang jalan tuh jarak pandangnya udah pendek karena udah penuh, udah asap deh, kabut asap.
Oke, jarak pandang pun sudah hampir tidak terlihat begitu ya.
Tapi di sekitar lokasi tempat Mbak Ivo tinggal begitu, apakah aktivitas warga setelah asap setebal ini masih berjalan begitu?
Selain tadi sekolah kan diliburkan, apakah perkantoran ataupun toko-toko kendaraan masih lewat?
Kalau saya kan nggak keluar-keluar, cuman kalau kayak tetangga kan saya tinggal di perkomplekan kan.
Di komplek juga udah sepi, mungkin pada di dalam rumah semua kan.
Anak-anak dikurung, nggak boleh keluar rumah.
Tapi itu pun juga asap juga tetap masuk di dalam rumah.
Mbak, ini sudah ada ini nggak sih Mbak, seperti imbauan gitu dari pemerintah setempat terkait dengan langkah untuk penanganan yang paling dini lah apabila kita terpapar asap begitu?
Ini kan sudah lama sekali.
Lebih dari 2 minggu tadi Mbak Iva sebutkan.
Kalau dari pemerintah setempat kayaknya belum ada, cuman kalau dari grup udah mulai.
Tapi saya benar apa tidak enggak ya suruh pakai garam di luar rumah untuk agar hujan turun gitu.
Tapi kalau dari pemerintah sih belum ada.
Paling anak-anak sekolah aja diliburkan, itu aja himbauan dari mereka.
Dan tidak boleh keluar rumah.
Mbak Ivo, untuk tetangga-tetangga di sekitar rumah Mbak Ivo, kalau Mbak Ivo ini kan sekarang udah mengungsi begitu, udah ke Bukit Tinggi begitu.
Kalau tetangga-tetangga Mbak Ivo ada yang memilih untuk tetap ada di lokasi?
Kayaknya ada ya, karena yang masih ada yang masih kerja kan.
Kayaknya ya karena kan yang orang tuanya tidak diliburkan ya.
Kerja tidak diliburkan, cuma anak-anak aja yang diliburkan.
Jadi kayaknya masih ada di rumah, masih ada sih.
Di situ mungkin besok atau weekend mungkin mereka mungkin banyak yang ngungsi juga.
Baik Mbak Ivo, harapan kami semua semoga asap ini segera bisa hilang dan Mbak Ivo bisa kembali lagi.
Ke rumah masing-masing.
Terima kasih banyak, Mbak Ivo.